Sebaliknya, shio anjing diprediksi paling beruntung tahun ini.
Sehingga disarankan jangan menyia-nyiakan semua kesempatan yang datang.
Disarankan juga untuk saling membantu dan membagi keberuntungan ke orang lain.
Terakhir, shio babi diprediksi mengalami potensi terluka saat melakukan perjalanan dan berolahraga.
Sehingga harus lebih hati-hati.
Meski begitu, tahun ini menjadi kesempatan baik untuk memperbaiki diri dan menambah pengetahuan.
Namun para show yang diprediksi terkena ciong tidak perlu khawatir.
Karena menurut Julius, ciong bukan berarti sial.
Jadi ciong itu diartikan keluar dari zona nyaman, perubahan, dan ujian untuk naik kelas.
Ya orang kalau kita mau berpikir negatif berarti kita terkena sial.
Ya, karena kenapa kok gue dicobain kayak gitu.
Actually kalau kita mau lihat dari segi positif, ini saatnya Tuhan atau alam semesta memberikan kita satu tantangan.